Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli menegaskan meski pembebasan Siti Aisyah belum masuk kategori pembebasan murni.
Semua tuntutan kepada Aisyah sudah dicabut.
Yasona menambahkan sekalipun ada fakta baru atas pembunuhan Kim Jong Nam.
Saudara tiri Presiden Korea Utara, prosesnya akan berlangsung cukup panjang kembali melalui proses ekstradisi.
Kalau dia memang dibebaskan, tidak bebas murni.
Tapi sampai sekarang penuntutan sudah mencabut karena tidak cukup bukti untuk meneruskan.
Nanti kalau terjadi begitu kan harus melalui dari kita lagi, ekstradisi lagi. Jadi ada proses panjang.
Tapi kita percaya dengan yang kita sampaikan 3 poin itu.
Itu sudah melihat Jaksa Agung tidak dapat melihat, tidak bisa diteruskan, makanya dia cabut.
Prosesnya di sana seperti itu, ya kita kan menghargai kedaulatan hukum negara lain.
Kita tidak boleh intervensi.